Sementara itu ribuan kader Partai Rakyat Adil Makmur atau Prima.
Membadati Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat pada Senin pagi tadi.
Para kader ini hadir untuk mengantar dan menyaksikan langsung proses pendaftaran Prima.
Ke KPU pada hari ini.
Long March diawali dengan tarian adat khas Papua.
Yang dibawakan sejumlah orang menggunakan koteka.
Partai Partai Rakyat Adil Makmur mengerahkan 2.000 kader mereka.
Untuk mengantar dan menyaksikan langsung proses pendaftaran Prima ke KPU pada hari ini.
Banyaknya kader yang mengikuti aksi long march ini.
Bahkan menutup sebagian ruas jalan.
Pendaftaran Prima ke KPU dilakukan oleh ketua partainya Agus Jabo Priyono.